Anak Kali Ciliwung di kawasan Glodok, Jakarta Barat yang selama ini kotor dan berbau.
Kini sudah bersih dan jernih.
Bahkan kita bisa melihat anak-anak berenang di sungai yang membelah kawasan Jakarta Barat ini.
Untuk mewujudkan anak Kali Ciliwung di kawasan Glodok, Jakarta Barat ini memang tidak mudah.
Sungai yang begitu bersih dan jernih saat ini membutuhkan kerja keras dari berbagai kalangan.
Dan ini membuktikan Kali Ciliwung yang selama ini identik dengan bau, sampah, dan biang banjir di ibu kota.
Bisa diatasi apabila ada komitmen bersama.
Sungai bersih dan bebas sampah yang semula hanyalah impian warga ibu kota.
Kini bukan isapan jempol semata.
Di kawasan Glodok, Jakarta Barat yang terlihat bersih dan bebas sampah.
Rencananya, pemerintah Provinsi.
DKI Jakarta akan merevitalisasi sejumlah anak Kali Ciliwung lain di wilayah ibu kota. Misalnya kayak Kali Besar Barat sama Krendang di belakang Kali Jodoh. Kita harapkan itu bisa jadi airnya bening, bisa piara ikan. Jadi orang bisa main di sungainya. Bisa mandi. Ya, jadi Jakarta ini kita masa seluruh dunia ada yang sungai yang bisa bening kok punya kita nggak bening. Ada target, Pak, untuk? Ya ada target lah, makanya saya lagi kejar cepat.
Bagi warga, kali yang bersih seakan impian yang menjadi nyata.
Mewujudkan sungai ibu kota yang bersih dan jernih merupakan tanggung jawab bersama.
Agar Ciliwung yang di zaman Hindia Belanda dikenal sebagai Ratu dari Timur.
Bisa kembali bersinar.
Yudi Yudawan, Jakarta.